Anda mungkin tahu bahwa obsesi sebuah dominasi pikiran seseorang mengenai perasaan atau keinginan akan sesuatu hal.
Namun, tidak disadari memiliki obsesi yang berlebihan dapat menyebabkan gangguan obsesif kompulsif.
Di New York, Amerika Serikat, seorang penari muda bernama Claire yang diperankan oleh Sarah Hay adalah seorang penari berbakat yang bermasalah secara emosional.
Lalu Claire dengan cepat menemukan dirinya tenggelam dalam dunia balet profesional yang kejam.
Ingin melakukan terbaik adalah naluri yang wajar dimiliki setiap manusia.
Namun, sikap ambisius yang berlebihan dapat mengarah ke gangguan kecemasan yang ditandai dengan sikap perfeksionis.
Atau keteraturan dan kerapihan yang ekstrim.
Di New York, Amerika Serikat, seorang penari muda bernama Claire yang diperankan oleh Sarah High bergabung dengan institusi balet bergengsi.
Claire, seorang penari berbakat tetapi bermasalah secara emosional.
Dengan cepat menemukan dirinya tenggelam dalam dunia balet.
Profesional yang keras. Bermodal bakat dan paras yang cantik, Claire Robbins mencoba mengejar cita.

Kehadiran penonton balet yang tak diinginkan dari masa lalu Claire menjadi kejutan. I can't do anything with some frigid small town virgin. Tak hanya itu, perfeksi.
Perfeksionis sang pelatih membuat murid didiknya menjadi kesal. Setiap watak tidak dapat berhenti.
Mengomentari bakat Claire yang sangat hebat dan memukau. Walaupun penonton hampir tidak mendapat kesempatan untuk melihat seberapa baik dia bergerak. Claire.
Tentu saja tidak berjuang sendiri. Pendiri dan direktur artistik yang temperamental dari American
serta kehadiran penonton balet yang tak diinginkan dari masa lalu claire menjadi kejutan
Seorang penari balet, series ini berhasil menunjukkan sisi gelap dari kehidupan profesional yang mereka hadapi. Lantas, apakah Claire
Berani meninggalkan masa lalunya yang bermasalah dan sukses menjadi seorang balerina terkenal?
Saksikan selengkapnya hanya di Mola. Disappoint. Will you tell me where you are? Tell me.